Sementara puluhan warga Surabaya Rabu siang menggelar syukuran di depan kantor Balai Kota Surabaya.
Sebagai bentuk rasa senang atas batalnya Tri Rismaharini sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur.
Warga menilai Risma masih dibutuhkan masyarakat Surabaya.
Puluhan warga Surabaya ini Rabu siang mendatangi gedung Balai Kota di Jalan Sedap Malam.
Untuk menggelar syukuran setelah dipastikan PDI Perjuangan tidak mengusung Wali Kota Surabaya.
Maju sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur mendampingi Saifullah Yusuf.
Syukuran dengan membawa tumpeng nasi kuning tersebut sebagai bentuk rasa syukur.
Dan perasaan senang warga Surabaya setelah mengetahui Tri Rismaharini masih tetap menjadi wali kota Surabaya.
Saya senang sekali karena Bu Risma memenuhi janjinya.
Karena selama di jabat Bu Risma ini, Bu Risma begitu perhatian terhadap UMKM yang ada di Surabaya.
Kita mendapat fasilitas.
Terus dimudahkan yang lain-lainnya juga dari Bu Risma.
Ya, karena perjuangannya kan sudah kelihatan nyata ya di Surabaya.
Umumnya untuk kaum kecil itu termasuk sudah nyata.
Terus perjuangan dan pembangunan, terus kayak kebersihan semuanya sudah nyata.
Selain menggelar syukuran dengan tumpengan nasi kuning, warga Surabaya juga sukarela membongkar karangan bunga penolakan Risma Cawagup.
Yang beberapa hari ini terpampang di Balai Kota dan Rumah Dinas Wali Kota Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.